Apakah Anda seorang yang lagi termenung memikirkan hunian masa depan seperti dia?
Ataukah Anda merupakan warga Jakarta tetapi tidak mampu memiliki hunian karena DP yang
Tinggi dan juga cicilan yang tidak mampu Anda tutupi, tetapi Anda masih suka hidup.
Dengan gaya bermewah-mewahan? Hahaha. Jangan takut, saya punya solusinya. Ya, ini dia solusinya. Di atas
Tanah ini nanti akan dibangun 703 unit rumah, tapi berbentuk terlapis seperti itu ya. Dan tentunya dengan
Fasilitas DP 0 rupiah yang akan membantu persoalan perumahan bagi masyarakat DKI Jakarta yang
Berpenghasilan rendah. Dan seperti apa model unit rumahnya?
Di sini belum dibangun, tapi kita sudah punya model rumahnya di sebelah sana.
Iya nih, Dek, rame loh orang di sini. Ada ngapain nih, Bu? Rame-rame. Tulis nama sama alamat. Iya. Terus?
Brosur nggak ada kan ya? Brosur ya nggak ada emang benar. Terus gimana kalau setelah tulis nama, alamat sama nomor telepon? Katanya sih ntar dihubungin. Dihubungin satu-satu. Ya nggak tahu juga sih. Oh, keren juga dihubungin.
Ya, tapi nggak ada yang menjelaskan apa-apa di sini. Ya, mau saya jelasin aja, Pak.
Nanti ya Pak, saya juga belum dapat penjelasan.
Dan fasilitas apa saja yang ditawarkan bagi para calon pemilik rumah DP 0 rupiah? Ada kamar mandi.
Dilengkapi shower seperti ini, seperti ini. Kamar tidur anak seperti ini, dan kamar tidur utama seperti ini.
Kalau dilihat sih muat ya buat taruh satu ya kasur queen size seperti itu ya. Dan ada fasilitas
Balkonnya enak nih, Dek, buat ngopi. Ada kopi nggak?

Lagi ya. Selamat pagi, Bapak.
Bapak, ibu-ibu lagi.
Hunian pertama nih. Iya. Oh, terus dapat info apa aja selama di sini?
Datang langsung bisa dapat formulir, biar bisa kita isi gitu. Formulir, Terus penjelasannya biayanya berapa.
Pendaftarannya berapa gitu.
Tapi nggak terjawab ya.
Tapi yang penasaran untuk mengetahui di mana sih lokasinya, itu ada di Jalan Haji Naman.
Tuh pinggiran jalan tuh penuh sampai macet malah tuh kan.
Nah, ngomong-ngomong mengenai skema pembiayaan,
Saat ini memang belum ada skema pembiayaan yang jelas atau terpublikasi seperti itu.
Dan itu rencananya nanti baru bisa dipublish setelah Badan Layanan Umum Daerah atau BLUD yang mengurusi mengenai pembiayaan.
Membantu masyarakat berpenghasilan rendah untuk mendapatkan rumah mereka dengan DP 0 rupiah ini.
Terbentuk baru ketahuan sebenarnya pembiayaannya.
Banyakan tawaran bang, Mertua Indah aja lah yuk. Gitu deh.
Iya boleh deh, buat sementara ya, biar lebih hemat ya.
Kita bulan madu lagi aja deh, yuk.